Ratusan penumpang tujuan Ternate dan Manado tertahan di Bandara Internasional Sultan Hasanuddin Maros,
Mereka menunggu kepastian penerbangan untuk pemberangkatan pasca erupsi Gunung Ruang.
Dua rute penerbangan yang dibatalkan, yakni tujuan Manado dan Ternate.
Tak sedikit penumpang terpaksa refund tiket akibat pemberangkatan ke daerah tujuan yang belum ada kepastian.